Setelah resmi dimiliki oleh Jawa Pos, Persebaya Surabaya kini bukan lagi klub miskin dukungan.
Puluhan pengusaha kini berebut menjadi sponsor.
Kondisi ini membuat para pemain bersemangat menjelang kompetisi Liga 2 berlangsung.
Di antara Presiden Klub Persebaya Surabaya, Azrul Ananda, puluhan pengusaha di Surabaya ini.
Mengunjungi Stadion Gelora Bung Tomo yang akan menjadi home base bagi Persebaya di kompetisi Liga 1 musim ini.
Para pengusaha juga diajak menyaksikan para pemain yang sedang beruji coba dengan Persibol Buol.
Pengenalan langsung pada calon sponsor ini adalah cara pengurus memperkenalkan Persebaya.
Sekaligus juga menjelaskan bentuk kerjasama dan apa keuntungan jika mereka menjadi sponsor Persebaya.
Syukur karena ini profesional Mas ya, nah, jadi kita harus sponsor itu harus profesional.
Kita harus menunjukkan apa yang ada, apa kekurangannya, apa kelemahannya.
Karena hanya dengan cara ini kita bisa berkembang secara profesional.
Kedatangan para calon sponsor ini bisa menjadi tambahan semangat terutama bagi para pemain.
Apalagi tim pelatih sudah memilih 19 pemain yang akan dibawa mengikuti turnamen Piala Dirgantara di Sleman, Jawa Tengah.
Kita udah punya gambaran starting eleven, bahkan besok Piala Dirgantara kita diminta sama membawa 18 pemain.
Cuma kami tim pelatih mengusulkan supaya bisa lebih karena 18 pemain sangat riskan.
Karena di sana kita melakoni bukan hanya satu dua pertandingan, tapi banyak pertandingan.
Sebelum berangkat ke Sleman, kemarin Persebaya melakukan pemantapan komposisi pemain dan taktik.
Dengan menggelar uji coba melawan Persibol Buol, Sulawesi Tengah.
Dalam laga yang diwarnai hujan lebat itu, Persebaya berhasil menang.
2-0. Triburoto Purnawanto, Surabaya.